Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama sudah ada di depan gedung DPR Senayan, Jakarta.
Ya, Dito, bagaimana di DPR? Anda sekarang berada di sana.
Aksinya seperti apa sekarang berlangsung?
Ya betul Prabu dan Eva, saat ini saya berada di depan gedung DPR MPR.
Di mana menjadi pusat dari unjuk rasa ribuan pengemudi yang tergabung.
Dalam paguyuban pengemudi angkutan darat yang telah memarkirkan.
Jika Anda bisa lihat belakang saya ini ada ribuan kendaraan taksi yang diparkir.
Bahkan kalau saya perkirakan bahwa mungkin parkiran ini panjangnya.
Mungkin sampai 1 km ke belakang di Jalan Gatot Subroto ini sendiri.
Mereka bahkan parkirnya ini bisa dikatakan menutup 4 lajur yang ada di jalan ini.
Sehingga tidak bisa dilalui oleh kendaraan lain.
Ada pun juga kendaraan yang ingin mengarah dari timur ke barat.
Mereka terpaksa harus lewat dari jalur busway itu sendiri.
Dan mereka itu juga baru bisa lewat setelah keluar dari pintu exit tol dari DPR MPR itu sendiri.
Dan jika Anda lihat bahwa sama sekali saya lihat sudah sekitar 3 jam ini.
Tidak ada kendaraan bus Transjakarta yang beroperasi lewat.
Yang dari arah timur ke arah barat.
Dan saya informasikan juga bahwa para demonstran atau para pengemudi ini.
Saat ini sedang menunggu dari pihak dari Kementerian Informasi dan Komunikasi.
Yang katanya akan datang ke sini untuk membicarakan hasil keputusan rapat.
Yang telah bagaimana dilakukan dengan sejumlah perwakilan dari PPAD itu sendiri.
Ya, tuntutan mereka apa saja?
Dito, selain kemudian mereka memprotes adanya taksi berbasis online yang beroperasi.
Ya Prabu, saya tidak bisa dengar pertanyaan Anda.
Tapi saya perlu informasikan juga bahwa para demonstran ini datang hadir di sini.
Dan ini merupakan demo kedua dalam bulan Maret ini sendiri.
Untuk menuntut pemerintah segera menertibkan dari transportasi umum berplat hitam.
Karena sejak kemunculannya sekitar 2 tahun yang lalu.
Para pengemudi mengaku saat penurunan mereka turun secara drastis.
Bahkan saya mendapat informasi sekitar turun sekitar bahkan sampai 50%.
Dan hal itu sangat berpengaruh pada kesejahteraan dari keluarga mereka.
Bahkan saya juga dapat informasi dari seorang supir taksi mengatakan bahwa.
Ia sampai diminta cerai oleh istrinya akibat juga karena pendapatan keluarga yang terus berkurang.
Dan kerugian juga tidak hanya di.
Tidak hanya diderita oleh para pengemudi.
Tapi juga oleh perusahaan taksi itu sendiri.
Saya dapat informasi dari Ketua Organda DKI Jakarta yang mengatakan.
Bahwa sejak kemunculannya sekitar 2 tahun lalu.
Bahwa terdapat sekitar 10.000 taksi yang tidak lagi dapat beroperasi.
Dan dapat saya tambahkan juga bahwa pada demo hari ini.
Saya dapat informasi ada sekitar 14.000 taksi yang tidak beroperasi.
Atau kurang lebih sekitar setengah armada taksi yang beroperasi di ibu kota Jakarta.
Dan mungkin sebagai tambahan juga.
Arus lalu lintas telah dialihkan untuk menuju dari arah Jalan Gatot Subroto sendiri.
Memang ada sejumlah kendaraan seperti motor yang bisa lewat.
Dan juga sejumlah kendaraan roda 4.
Tapi itu hanya kendaraan roda 4 yang keluar dari pintu tol itu sendiri.
Sedangkan kendaraan roda 4 ataupun kendaraan lainnya.
Yang dari arah Sudirman atau dari flyover Semanggi.
Hingga saat ini kami lihat tidak bisa lewat dari jalur.
Jalan raya ini.
Begitu, Prabu dan Eva. Dito.
Dito, saya ingin tahu apa sebetulnya memprovokasi mereka sehingga akhirnya ada aksi anarkis yang terjadi.
Dan dilakukan oleh para pendemo ini.
Juga bagaimana pengamanan dari pihak kepolisian sendiri melihat ada potensi seperti itu?
Anarki mereka ini dilatar belakangi oleh rasa ketidakadilan.
Di mana pemerintah tetap seakan-akan membiarkan adanya transportasi umum plat hitam yang berbasis aplikasi.
Karena menurut mereka, mereka tidak bayar, menurut para supir taksi ini.
Telah beroperasi secara ilegal, dalam arti mereka tidak bayar trayek, mereka juga tidak bayar pajak.
Kepemilikannya juga tidak jelas, kantornya pun alamatnya tidak ada.
Sehingga menurut mereka untuk bersaing dengan transportasi umum berbasis plat hitam berbasis aplikasi ini agak susah.
Apalagi transportasi berbasis aplikasi tersebut menawarkan harga yang lebih murah.
Sehingga membuat warga masyarakat atau konsumen lebih beralih menggunakan jasa mereka.
Ketimbang transportasi berplat kuning yang resmi yang sudah beroperasi terlebih dahulu.
Begitu, Prabu. Baiklah, Arya Dita Utama melaporkan langsung dari gedung.